Dan dihiasi dengan berbagai bunga yang cantik.
Gue seneng gitu kan. Makasih kok. Beliin langsung beliin aja, Bu.
Sama menurutku juga sih.